Kepala Staf Kepresidenan Muldoko kembali buka suara terkait tudingan keterlibatannya dalam kudeta yang terjadi di Partai Demokrat.
Menurutnya, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono terlalu berlebihan dalam menanggapi dinamika di partainya.
Demokrat ada Pak SBY, ada putranya Mas AHY.
Apalagi kemarin dipilih secara aklamasi.
Kenapa mesti takut ya?
Kenapa mesti menanggapi seperti itu? Saya biasa-biasa.
Gitu.
Jadi dinamika dalam sebuah partai politik itu biasa.
Ya seperti itu.
Dan Pak apa itu LBP juga pernah cerita sama saya.
Saya juga didatangi oleh mereka-mereka.
Case-nya juga sama.
Tapi nggak ribut begini.
Terus dibilangin mau jadi presiden lagi.
Yang enggak-enggak aja.
Kerjaan gue stu.
Begini, ngurusi yang enggak-enggak aja.
Janganlah apa itu membuat sesuatu.
Itu menurut saya sih kayaknya ini apa ya, kayak dagelan.
Oh, diet apa nih?
Anggaplah begini ya.
Saya punya pasukan bersenjata nih.
Anggaplah Panglima TNI pengen jadi ketua Demokrat.
Emangnya gue bisa itu gue todong senjata itu para DPC, DPD.
Ayo datang sini.
Gue todongin senjata.
Semua kan ada aturan ADART dalam sebuah partai politik.